Uni Emirat Arab menjadi salah satu negara muslim yang menarik untuk diulas soal tradisi maupun aturan-aturan yang berlaku selama bulan suci Ramadan.
Nah, pagi ini kita akan mengajak Anda ngobrol-ngobrol bersama dengan salah satu warga negara Indonesia di Sharjah, Uni Emirat Arab.
Ada Mas Muhammad Khotob Sofan Solihin. Selamat pagi waktu Indonesia, Mas Khotob. Apa kabar Anda?
Selamat pagi Mas, Mbak.
Kalau di sini masih jam.
Jam 1 ya. Berarti Kabarnya.
Dini hari. Iya, masih dini hari.
Iya, Mas Khotob, bagaimana sebenarnya suasana Ramadan di sana? Apa yang berbeda dengan Indonesia?
Suasana Ramadan di sini pertama mungkin dari segi cuaca ya.
Di sini agak panas, sekarang udah mulai musim panas sekitar 36 derajat sampai 40 derajat Celcius.
Terus juga malamnya agak pendek dan siangnya agak panjang, kira-kira sekitar 13.
Jam gitu puasanya di pagi hari.
Dan mungkin yang beda dari Indonesia, di sini tuh kita ketika bulan Ramadan jam belajar dan jam kerja itu dibuat lebih pendek gitu.
Jadi mulai masuk jam sekolah dan jam kerja itu jam 9 dan selesainya sekitar jam 5 sore.
Oke, berarti ini artinya kalau misalnya waktu malamnya lebih panjang, itu artinya bahwa untuk bukanya jam berapa?
Untuk sahurnya jam berapa nih tepatnya nih?
Kalau untuk waktu malamnya lebih pendek.
Oh, lebih pendek, iya. Berarti jam berapa ini?
Kalau bukanya jam 6.30, jam 6.40.
Sahurnya sekitar jam 4.
Nah, ngomong-ngomong soal sahur dan juga berbuka, sebenarnya seperti apa di sana?
Ada nggak tradisi bukber? Kalau di Indonesia kan ada tradisi bukber.
Kalau di sana apakah tradisi bukber
Ini juga menjadi hal yang biasa?
Kebetulan di sini juga ada tradisi bukber kayak gitu.
Dari saya kan di asrama ya, dari asrama sendiri pun ada tradisi bukber seperti yang ada di video.
Dan di masjid-masjid pun mengadakan bukber gitu untuk warga-warga di sekitar masjid.
Sama seperti di Indonesia lah ya, ngasih iftar gratis gitu.
Dan beberapa organisasi, komunitas, dan mungkin bukber sesama apa ya.
Teman-teman gitu ada di sini juga gitu.
Baik, Mas Otop, ini kan bentar lagi udah mau sahur ya.
Nah, biasanya sajian sahur itu apa aja nih, Mas?
Kalau di sini kita sajian sahurnya pakai ini makanan.
Karena di sini kan banyak diaspora dari India, Pakistan, dan Bangladesh ya.
Jadi makanan sahur kita di sini makanan kari-kari dari India gitu.
Atau mungkin telur mata sapi.
Mantap ya. Soalnya kalau di sana kan banyak banget tuh makanan yang enak-enak.
Pastinya, apalagi berempah begitu ya.
Oh, baklava. Itu untuk cemilan berbuka puasa kali ya.
Tapi Mas Kotop itu berbicara soal tadi, Mas Kotop sempat berbicara kalau tinggal di asrama.
Kita mau tahu juga dong ini sebenarnya kalau keseharian Mas Kotop ini biasanya ngapain?
Apakah bekerja ataukah kuliah di sana?
Apakah juga sendiri dan juga
Bersama keluarga atau seperti apa?
Kebetulan saya kuliah di sini, Mas.
Kuliah dan sekarang masih tahun ketiga gitu.
Dan di sini saya sendirian tanpa orang tua.
Tentunya orang tua di Indonesia ya.
Ya di sini alhamdulillah dapat beasiswa di kampus.
Sudah berapa lama itu Mas Kotok di sana?
Sekarang semester 5.
Kira-kira udah 2,5 tahun.
Berarti ini bukan tahun pertama untuk berpuasa di sana ya?
Iya, betul, Mas.
Sejauh ini nggak ada yang merasa berat menjalankan ibadah puasa di sana atau bagaimana?
Sejauh ini sih sama-sama aja ya.
Sama di Indonesia.
Tapi mungkin yang beda dari Indonesia tuh suasananya.
Kalau di Indonesia kan kalau mau buka tuh ada yang jualan takjil, yang jualan kolak, es buah, gorengan, sebagainya.
Kalau di sini suasananya nggak seramai itu.
Jadi kayak hari-hari biasa aja, sepi gitu.
Paling toko-toko supermarket dan ya toko-toko kecil gitu yang jualan apa ya makanan-makanan ringan gitu.
Nggak seramai di Indonesia lah suasana Ramadannya gitu.
Mas, apa sih sebenarnya yang dirindukan tradisi Ramadan di Indonesia itu apa?
Yang Mas sekarang tuh kayak rindu banget, pengen pulang gitu.
Banyak sih Mbak ya.
Pertama dari makanan-makanan buat iftarnya tuh ada bala-bala, terus gorengan-gorengan dan es buah itu seger banget. Heeh.
Kalau di sini tuh kita iftar tuh biasanya pakai kurma, terus ada susu, tapi susunya tuh susu asin gitu.
Nggak pakai gula.
Nah, ini mungkin buat apa namanya, kalau kita rindu sama gorengan-gorengan Indonesia, kita beli sambusa ini.
Sambosa itu kayak gorengan di India gitu.
Dan.
Yang dirinduin lagi tuh suasana ketika tarawehnya gitu kan, banyak anak-anak kecil, apa namanya.
Masjid tuh kayak rame, ada tadarusan setelah itu.
Karena kalau di sini habis taraweh ya udah pada pulang gitu.
Gak ada yang tadarusan di masjid.
Ada urusannya masing-masing gitu.
Oke, tapi kalau untuk waktu berbuka dan juga untuk sahur, kalau di Indonesia itu kan ada yang ngebangunin sahur.
Kalau berbuka juga ada yang ya biasanya ada yang biasanya dari azan doang ya.
Rame lah pokoknya.
Tapi kalau di sana sendiri apakah ada hal-hal yang sama seperti di Indonesia, seperti ada yang ngebangunin sahur?
Dan juga kalau saya tidak salah kalau di Uni Emirat Arab itu di Dubai ya atau di mana begitu katanya pakai meriam.
Atau bagaimana kalau di tempat Mas Kotop sendiri?
Ah ya, itu betul.
Kebetulan saya kan di kota Sharjah ya, dekat sama kota Dubai.
Nah, yang meriam itu ada di kota Dubai.
Jadi sebagai pertanda azan maghrib gitu.
Mungkin kalau di Indonesia kayak beduknya gitu tuh.
Di Indonesia kan pakai beduk pertanda azan.
Nah, kalau di sini pakai meriam gitu.
Pertanda udah masuk waktu berbuka puasa.
Kalau sahurnya pakai meriam juga atau enggak?
Kalau pakai meriam agak serem juga.
Nanti kaget yang.
Kalau di sini sahurnya kalau di sini biasa aja sih Mas, nggak ada yang kayak bangunin gitu.
Nggak ada yang keliling sambil teriak sahur, sahur gitu nggak ada, Mas.
Jadi kayak udah biasa aja gitu.
Iya, Mas Otop, apa saja kegiatan yang dilakukan selama Ramadan?
Apakah ada kegiatan khusus khususnya untuk komunitas warga negara Indonesia di sana?
Kalau untuk komunitas warga negara Indonesia, kebetulan saya kan aktif di Persatuan Pelajar Indonesia ya, atau PPI.
Kita ngadain buka bersama semua mahasiswa Indonesia yang di sini di KJRI Dubai.
Di Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Dubai.
Dan mungkin kalau untuk mahasiswa Indonesia acaranya sebatas bukber kayak gitu.
Dan kalau untuk apa ya, keseharian sih kuliah.
Kuliah dan mungkin ada beberapa apa ya, kajian kayak gitu dari beberapa ustadz-ustadz gitu.
Seperti setoran Al-Quran gitu.
Terakhir Mas Kotop, ada rencana balik ke Indonesia untuk merayakan Idul Fitri?
Atau bagaimana nantinya?
Kalau Idul Fitri di sini liburnya cuma 2 atau 3 harian.
Nggak ada tradisi mudik di sana nggak ada ya?
Oh, nggak ada tradisi mudik.
Nggak ada tradisi mudik.
Oke, baiklah kalau misalnya tidak bisa balik lagi ke Indonesia.
Otomatis apa yang mau disampaikan kepada keluarga ataupun kerabat yang ada di Indonesia?
Aslinya dari mana ini, Mas Kotok?
Saya dari Bandung, Mas.
Oh, dari Bandung.
Oke, untuk Mojang Jajaka.
Bandung mungkin apa yang mau disampaikan?
Mungkin untuk ayah, ibu, untuk adik-adik juga dan semua kerabat-kerabat di Indonesia.
Selamat menjalankan puasa, terutama di 10 hari terakhir ya kan.
Kita maksimalin ibadahnya dan insya Allah ketika Idul Fitri kita kembali jadi pribadi yang suci.
Baik, terima kasih Mas Otop sudah bergabung bersama kami di Sahur bareng CNN Indonesia.
Nuhun, Mas Otop, jangan lupa nanti gorengannya bisa goreng sendiri di sana mungkin.
Bala-bala di sana.
Nanti bagiin juga untuk teman-teman warga negara Indonesia di sana ya gorengannya.
Assalamualaikum Mas Kotob.